Sebelum saya panggilkan wakil dari komunitas, saya bacakan dulu peraturan untuk bagian ini.
Yang pertama, masing-masing komunitas diberi kesempatan mengajukan hanya satu pertanyaan yang sama kepada paslon.
Pertanyaan disampaikan oleh satu orang dari perwakilan komunitas.
Materi pertanyaan akan diambil dari wadah khusus yang tampak di depan mereka.
Mereka akan mengambil seperti undian sehingga mereka sendiri tidak tahu mana yang akan dijadikan pertanyaan.
Sekian banyak pertanyaan diolah bersama dengan tim panelis, ditaruh di dalam wadah itu.
Paslon akan diberi waktu bergantian untuk menjawab dan kemudian menanggapi jawaban paslon lainnya.
Baik, kita akan langsung mulai.
Saya minta pada kesempatan yang pertama, silakan perwakilan dari komunitas atau masyarakat UMKM.
Silahkan diambil dulu.
Boleh, Ibu?
Sebelum dibacakan, harap disebutkan namanya.
Nama saya Hermawati Setyorini.
Saya mau bertanya.
Pak Cagup, dari dulu kami pengusaha kecil selalu memiliki masalah soal permodalan.
Walaupun saat ini memang ada program KUR dengan bunga yang lebih rendah dan katanya bisa tanpa agunan.
Tapi kenyataannya kami tidak bisa mendapatkan kur tersebut karena bank tetap minta agunan.
Kalau Bapak terpilih, kira-kira terobosan apa yang Bapak bisa lakukan untuk membantu kami supaya masalah ini bisa diatasi?
Itu dari komunitas UMKM, kita boleh tepuk tangan.
Langsung saja dijawab oleh paslon 2 terlebih dahulu, waktunya 1,5 menit. Ya.
Terima kasih Bapak Ibu dari UMKM.
Mungkin Bapak Ibu ingat 2 tahun terakhir saya sedang gencar memaksa semua pelaku usaha membuka rekening bank.
Kenapa kami minta buka rekening bank?
Ini dalam rangka untuk mempelajari arus kas usahanya.
Kadang-kadang UMKM minta.
Kredit, dia tidak pernah mempunyai arus kas perbankan.
Sehingga kita tidak tahu dia kebutuhannya berapa.
Pemberian kredit ini kami menyediakan 1 triliun satu tahun.
Ternyata kami hanya mampu menyalurkan 300 miliar per tahun.
Bukan soal jaminan.
Khusus yang dagang di pasar kami malah lebih enak.
Makanya kami mendorong semua orang punya rekening bank.
Nah, apa yang harus dilakukan?
Kami juga mulai membebaskan BPHTB.
Kami ingin semua aset Bapak Ibu.
Memiliki sertifikat tanpa membayar pajak BPHTB.
Kalau di atas 2 miliar boleh ditangguhkan.
Untuk apa? Ini juga sebagai permodalan.
Tapi bagi kami memberikan kredit.
Bukan soal jaminan sebetulnya.
Tapi soal arus kas Bapak Ibu.
Usaha Bapak Ibu.
Kami juga menawarkan malahan yang baru adalah 80.
Di tempat RPTRA kami sudah membuat pupuk.
Ada pusat pengembangan usaha kecil.
Ini juga intinya apa?
Kami ingin semurah mungkin.
Bagi hasilnya
Untuk yang berhasil kami 20.
Tetapi syarat yang kami minta.
Tolong uangnya semua dimasukkan ke bank.
Yang paling penting bagi kami memberikan kredit adalah arus kas.
Pak Basuki, waktunya habis.
Saya langsung beri kesempatan kepada paslon 3.
1,5 menit juga untuk menjawab.
Apakah Pak Sandi ingin dibacakan lagi pertanyaannya?
Silakan, 1,5 menit.
Terima kasih, Bu Hermawati.
Tahun lebih saya mendalami pemberdayaan UMKM.
Ada tiga masalah utama.
Pertama, lahan usaha.
Banyak sekali UMKM yang tidak memiliki kepastian lahan usaha.
Kami punya program OKOC yang memastikan garasi inovasi dan lahan usaha untuk para UMKM.
Kedua adalah masalah pemasaran.
Alhamdulillah dengan jaringan OKOC kami sudah bisa menghadirkan OKOC Mart.
Ini adalah bukti.
Bahwa dengan pemasaran.
Insya Allah kita bisa berpihak kepada para pedagang kecil.
Kita hadirkan sistem pemasarannya.
Ketiga, Bu Hermawati bercerita tentang permodalan.
Saya kebetulan di bidang usaha keuangan dan permodalan.
Pengusaha itu dipersulit untuk mendapatkan permodalan.
Oleh karena itu program OKOC yang kami dorong.
Kami adalah melihat bagaimana memberikan.
Kredit khusus untuk perempuan.
Kredit khusus untuk perempuan kita berikan tanpa jaminan.
Dan kita berikan pendampingan mentoring.
Saya yakin akan lahir ibu-ibu Wilda baru dari Bank Sampah Cyber.
Ibu Tony yang baru.
Ibu Winda dari Umiklin.
Lahir karena dengan program OKOC kita akan hadirkan solusi masalah permodalan untuk UMKM kita yang berpihak.
Ditahan dulu dari paslon 3.
Jadi yang dieksplorasi dalam hal ini adalah bagaimana pihak lawan Anda menyampaikan jawaban.
Jadi bukan dieksplorasi jawaban sendiri, tapi bagaimana tanggapannya atas jawaban yang diberikan oleh pihak lawan Anda.
Untuk itu saya beri kesempatan kepada paslon 2 menanggapi jawaban yang diberikan paslon 3, waktunya 1 menit.
Yang saya baca kemarin, untuk membuat OKOC Mart itu membutuhkan dana 200 juta rupiah.
Bagaimana UMKM bisa mendapatkan dana 200 juta rupiah itu?
Oleh karena itu, kami lebih memberikan kewenangan, memberikan dana kepada UMKM dengan bagi hasil.
kami tidak bisa
Kami tidak bisa menyediakan anggaran 200 juta untuk satu OKOC Mart.
Tapi kami dorong pengusaha-pengusaha kecil untuk mendapatkan barang yang dengan harga murah sebagai distributor.
Dan ini sudah dilakukan misalnya di Rptra dengan ada PKK Mart.
Dengan cara seperti itu maka masyarakat sekitar akan mendapatkan keuntungan serta harga yang murah.
Saya beri kesempatan kepada paslon 3.
Silakan menanggapi jawaban yang disampaikan oleh paslon 2.
Waktunya 1 menit.
Terima kasih, Pak Jarod.
Berkat pertanyaan Pak Jarod yang mempertanyakan apakah kami bisa menghadirkan kebijakan yang berpihak kepada UMKM.
Kami meluncurkan program OKOC bulan Desember.
Alhamdulillah per hari ini kita sudah mendekati 12.000 peserta OKOC di seluruh Jakarta.
Dan kami melihat untuk OKOC Mart, pertama Ibu Lilis, seorang penderita lupus.
Ibu Lilis datang, "Pak, saya punya ide ini, berapa modalnya?"
Modalnya sekitar 200 juta, Pak, karena ini kontainer dan bisa dipindah-pindahkan di rumah.
Saya bilang begini, Bu Lilis, saya nggak bisa janji banyak karena ini masih dalam taraf penjajakan.
Tapi saya coba lempar ke jejaring OKOC.
Sekarang sudah ada 12.000.
Kalau 200 juta itu kita bisa bagi.
Dari 200 aja yang ikut cuma 1 juta, Pak.
Alhamdulillah berkat Pak Djarot memprovokasi kita, kita berhasil menghadirkan solusi untuk UMKM.
Dan Ibu Hermawati insya Allah bisa mendapatkan modal.
Waktunya habis, Pak Sandi.
Hadirin para paslon dan juga penonton di mana pun Anda berada.
Masih ada tiga komunitas lagi yang akan menyampaikan pertanyaan secara langsung kepada para paslon.
Kita langsung masuk kepada komunitas kedua.
Yaitu perwakilan dari masyarakat transportasi.
Untuk itu saya minta berdiri.
Silahkan diambil dulu pertanyaannya dan disebutkan namanya.
Yang akan menjawab terlebih dahulu adalah paslon.
Saya ingin memberikan pertanyaan kepada dua paslon, yaitu terkait dengan transportasi di DKI.
Mohon sabar, Musa buka dulu, Pak.
Pak Daryono menunjukkan bahwa memang itu sistemnya undian.
terima kasih pak prof
Pak.
Sekarang masih banyak warga yang penghasilan di bawah UMP.
Jadi mahalnya ongkos transportasi membuat mereka kesulitan.
Katanya ada yang merencanakan tarif Rp 5.000 untuk semua angkutan gabungan.
Terus tarif Transjakarta 3.500.
Sementara online banyak menawarkan bonus potongan.
Apakah dimungkinkan tarif yang lebih murah atau
Digratiskan sekalian, Pak, untuk membantu warga yang kurang mampu dan tertarik naik angkutan umum.
Jadi Pak Daryono tadi kata-katanya adalah apakah mungkin digratiskan saja termasuk.
Cukup jelas, paslon 3? Silakan, waktunya adalah 1,5 menit. Nggih, matur nuwun, Pak.
Mahal. Karena itu kita akan mengintegrasikan dalam konsep transportasi yang kita sebut dengan OKO Trip. OKO Trip.
Kenapa ini kita lakukan? Kita ingin seluruh mode transportasi di Jakarta tersambungkan.
Dari mikrobis, kemudian bis menengah, sampai BRT, kemudian LRT maupun MRT dalam satu sistem.
Hari ini belum, hari ini masih jalan sendiri-sendiri. Satu integrasi.
Dan integrasikan itu komponennya apa?
Satu adalah biayanya terintegrasi, 5.000 semuanya, termasuk dari Kepulauan Seribu, ketika mereka datang ke Jakarta, maka tiket yang dipakai untuk kapal langsung bisa dipakai untuk seluruhnya.
Yang kedua adalah manajemennya dibuat terintegrasi.
Yang ketiga, yang tidak kalah penting, kesejahteraan dari penyelenggara seperti bapak-bapak ini.
Kesejahteraannya harus terjamin.
Karena itu subsidi yang kita berikan bukan hanya untuk Transjakarta.
Tetapi diberikan untuk keseluruhan sistem transportasi di Jakarta.
Kalau hari ini yang banyak menerima Transjakarta, dengan begitu maka biayanya murah, bisa ke mana saja.
Nyaman, dan pemerintah menanggung ongkosnya.
Pak Anies cukup?
Baik, kita langsung saja beri kesempatan kepada paslon 2 untuk menjawab pertanyaan dari komunitas tersebut.
Apakah perlu dibacakan lagi?
Tidak perlu, silakan.
Terima kasih, Pak Daryono.
Ini mewakili komunitas yang pakai transportasi.
Nah, itulah kenapa kami sejak 2 tahun yang lalu memaksa warga Jakarta menggunakan e-ticket.
misalnya dulu orang dari manggarai mau ke blok m
Orang dari Manggarai.
misalnya dulu orang dari manggarai mau ke blok m
Kali naik bus.
Nah, dengan dari tiket kami mulai tahu orang ini naik di situ.
Makanya sekarang satu kali naik bus.
Sama juga sebetulnya ketika orang mau ke Blok M.
Ada beberapa rute yang sudah kami ubah juga.
Jadi intinya memang di e-ticketing.
Nah, perlu saya sampaikan pada Pak Daryono dan teman-teman.
Kami sebenarnya sudah menggratiskan, Pak, sejak tahun yang lalu naik bus.
Jadi kalau Bapak Ibu punya gaji UMP, tinggal lapor di Bank DKI penerimaan gajinya, maka
Otomatis Bank DKI memberikan gratis.
Sekarang para marbot yang tinggal di rumah susun, anak-anak semua sudah gratis.
Ini bagian dari kami menopang supaya biaya hidup mereka transportnya murah.
Hanya memang busnya yang perlu kami tambah.
Rute kami sudah tambah 100 lebih rute.
Yang langsung tujuan ke sampai ke mana.
Jadi ini yang penting, kenapa kita dorong dengan e-ticketing?
Sekarang lansia malahan yang tidak mampu bisa kami jemput dengan Transjakarta Care.
Kami punya.
kami punya jemput
Jadi orang kalau pakai kursi roda, pengen dijemput, nggak punya uang ke rumah sakit, tinggal telepon satu hari sebelumnya.
Kami datang, kami jemput, kami urusin.
Jadi sebenarnya kalau memang gratis itu sudah lakukan.
Integrasi tentu harus integrasi.
Kami sudah integrasi MRT, LRT juga.
Pak Basuki cukup.
Langsung kepada paslon 3.
Harap menanggapi jawaban dari paslon 2 atas pertanyaan tersebut.
silahkan waktunya adalah satu menit
Satu menit. Ketika
Kita mengatakan akan mengintegrasikan.
Maka kita melihat mobilitas penduduk.
Dan terakhir studi dilakukan itu tahun.
2007, udah 10 tahun yang lalu.
Konsekuensinya, cara kita mengatur rute hari ini tidak mencerminkan kebutuhan warga.
Karena itu kita integrasikan dan rutenya disesuaikan dengan kebutuhan mobilitas warga di Jakarta.
Yang kedua yang tidak kalah penting.
Kita malah akan mengajak lebih jauh dari penyedia transportasi online.
Untuk juga terlibat.
Terutama di fase di mana kita membangun integrasi itu.
Karena itu perlu proses, perlu waktu.
Di fase itu integrasi dengan penyedia online akan kita lakukan.
Lalu yang ketiga, yang tidak kalah penting.
Kita akan memastikan proses ini tidak top down.
Teman-teman penyelenggara selama ini minim diajak.
Kami akan undang terlibat.
Anda bantu rumuskan.
Cukup sampai di sana.
Dan kita langsung saja beri kepada.
Beri waktu kepada paslon 2 menanggapi jawaban yang disampaikan.
Paslon 3 waktunya 1 menit.
Kadang-kadang saya suka heran juga.
Kami dianggap tidak bottom up.
Sebetulnya ketika Anda menggunakan tiket.
Menempel waktu keluar.
Itulah bottom up yang kita lakukan.
Kami tahu persis Anda sampai ke mana.
Misalnya dulu Kampung Rambutan ke Blok M.
Kenapa kami tahu banyak penumpang pengen Kampung Rambutan langsung Blok M?
Karena dia tap.
Jadi ini 1 juta lebih.
Penumpang ini belasan juta tentu butuh data.
Makanya kami dengan pola seperti ini jadi data.
Kami akan terus membuat rute-rute yang baik.
Busnya kami kelas dunia semua.
Bahkan bus kami yang baru-baru ini.
Supaya yang pakai kursi roda itu bisa rata.
Kalau enggak dia langsung meluncur.
Dan lantainya pun nggak mungkin jatuh.
Supaya bisa hadap ke depan.
Sehingga perempuan mempunyai ruang yang nyaman di dalam bus.
Busnya semua sangat standar.
Karena kami ingin produksi karoseri lokal.
Itu aja masalahnya.
Ya, Pak Basuki.
Kita cukupkan sampai di sana.
Dan kita tepuk tangan untuk jawaban paslon 2, paslon 3.
Dan juga masyarakat transportasi.
Baik, kini kita lanjut kepada komunitas yang ketiga.
Adalah komunitas rumah susun dan toilet untuk semua keluarga.
Jadi tadi saya sebut permukiman.
Ternyata ada yang secara spesifik yaitu rumah susun dan toilet untuk semua keluarga.
Silahkan perwakilannya mengambil pertanyaan untuk undian.
Kemudian disebutkan namanya.
Terima kasih buat Mbak Ira.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nama topnya Karto ya.
Saya pengen bertanya kepada kedua kandidat.
Pak, kami ini warga rusun Jatinegara.
Yang direlokasi akibat normalisasi Kali Ciliwung.
Kami menderita tidak saja secara ekonomi.
Tapi juga secara mental.
Kami benar-benar merasa drop.
Saat ini kami tinggal di rusun yang sering bocor.
Padahal kami harus menanggung beban biaya bulanan terus-menerus.
Bila Bapak terpilih.
Apakah Bapak tega untuk terus-menerus membebani kami biaya rusun yang bocor ini?
Terima kasih, Pak.
Yang pertama menjawab adalah paslon 2.
Pertanyaannya cukup jelas?
1,5 menit.
Terima kasih, Pak Harto.
Memang harus kita akui.
Beberapa rusun yang dibangun dengan kontraktor yang maling.
Itu berakibat seperti itu.
Makanya sekarang kenapa kami memperlambat.
Kami lebih baik pilih yang mutu yang baik.
Kalau Bapak perhatikan rusun-rusunnya Bapak tinggal.
Kalau soal tidak bayar bagaimana?
Memang rusun itu tidak bayar sebetulnya Bapak.
Rusun itu tidak bayar.
Ini hanya kontribusi.
Untuk pemeliharaan lingkungan.
Nah, yang tidak mampu bayar beberapa sudah kami bayarkan lewat basis juga lewat operasional saya sebetulnya.
Nah, ini yang sedang kita lagi bantu.
Termasuk kita akan bangun di Ciangir.
Harus kita akui waktu kami memindahkan itu.
Ada unsur sosial yang kami tidak perhatikan waktu itu.
Tadi bisa pinjam cabai, pinjam minyak goreng.
Waktu pindah tetangganya berubah.
Nah, sekarang untuk yang pindah baru.
Dia boleh sama-sama tinggal di satu lantai.
Nah, ini yang kami lakukan.
Termasuk tempat dagang.
Kami mulai pikirkan sekarang untuk membongkar pagar-pagar rusun.
Supaya membangun kios-kios dagang.
Nanti ke depan semua rusun kami itu kios dagang itu di tepi jalan.
Inilah yang kami harus akui.
Ada kesalahan desain yang masa lalu.
Yang terus kami perbaiki sekarang.
Saya mohon maaf dan saya harap Bapak Ibu bisa bersabar.
Pak Basuki cukup.
Langsung saja saya beri kesempatan.
Paslon 3 waktunya 1,5 menit.
Menjawab pertanyaan dari komunitas rumah susun tadi.
Apakah perlu diulang pertanyaannya?
Ini pertanyaan yang sering muncul ketika kita bertemu dengan warga rumah susun.
Hamzah dari Bukit Duri.
Yang pindah juga ke rumah susun.
Menceritakan penderitaan dimulai ketika masuk rumah susun.
Karena itu kenapa konsep kita adalah menata kampung.
Dan kita perhatikan.
Dalam memimpin, membawa hati.
Gubernur ini bukan sekedar melaksanakan peraturan, membuat peraturan.
Gubernur ini pemimpinnya rakyat.
Rakyat itu saudaranya.
Karena itu penderitaan rakyat adalah penderitaan gubernurnya.
Bukan dipandang penderitaan rakyat sebagai kelompok orang saja.
Ini bukan statistik.
Ini adalah manusia yang punya hak hidup yang sama di Jakarta.
Karena itu kenapa kami ingin hadir.
Memimpinnya dengan hati.
Karena problem yang seperti ini.
Solusinya, kenapa kita buatkan program perumahan dengan DP 0 rupiah?
Supaya warga di kampung-kampung yang hari ini kampungnya sempit.
Saya datang Kampung Krukut.
4 km dari balai kota.
Di sana padat sekali.
Kamar mandi pun berbarengan di depan.
Lalu mereka diberikan akses pada apa?
Sehingga bukannya dipindahkan ke tempat jauh.
Diberikan solusi di situ.
Dan diberikan hak untuk memiliki rumah di tempat itu.
Dengan pembiayaan 0 rupiah DP-nya.
Langsung saja paslon 2 menanggapi jawaban yang diberikan oleh paslon 3 tadi.
Dalam waktu 1 menit.
Matur sembah nuwun, Pak Karto.
Kami sudah ke Rusun Jatinegara.
Memang ada beberapa yang komplain tentang persoalan yang disampaikan.
Mari kita bandingkan.
Sekarang kondisi kampung pulau seperti apa?
Mereka yang masuk Rusun Jatinegara itu mendapatkan banyak fasilitas.
Mulai KJP, KJS, permodalan.
Jadi banyak sekali yang dimanfaatkan.
Oleh sebab itu, kami mohon dengan sangat.
Kami tidak bisa memuaskan semua orang.
Pasti ada yang komplain.
Dengan permohonan maaf, kami akan berusaha memperbaiki.
Kalau ada yang bocor-bocor.
Meskipun itu dulu yang membangun adalah PUPera.
Tapi kami tanggung jawab untuk menyembuhkan yang bocor.
Dan itu rusunnya adalah 30 meter persegi.
Yang cukup layak untuk warga kita.
Saudara kita yang ada di Kampung Pulo.
Menanggapi apa yang disampaikan oleh paslon 2.
Waktunya 1 menit.
Jadi yang dibutuhkan warga di sini sebenarnya solusinya.
Karena itu kenapa kita melihat persoalan ini.
Kita bayangkan seseorang tinggal di Jakarta.
Sebutlah 40-50 tahun sejak kedatangannya.
Ada periode di mana mereka menggunakan rumah susun.
Seperti yang Anda sudah miliki sekarang, rumah susun.
Di tempat itu kami akan pastikan.
Yang sudah tinggal di sana.
Dan itu artinya ada transparansi.
Siapa yang mengelola?
Siapa yang bertanggung jawab?
Bila ada masalah.
Dan menggunakan alat digital untuk bisa ada monitoring yang baik.
Tetapi tidak cukup.
Ke depan, lewat program OKOC ada peningkatan kesejahteraan.
Lalu yang kedua yang tidak kalah penting.
Dari situ pindah naik kelas.
Untuk memiliki rumah sendiri.
Baik rumah tapak ataupun rumah susun.
Tetapi memiliki rumah.
Dan ini yang kita siapkan.
Solusinya adalah manajemen lebih baik.
Dan punya rumah sendiri. Ya.
Pak Anies, kita cukup sampai di sana.
Dan kita beri tepuk tangan untuk jawaban.
Dan komunitas rumah susun.
Dan toilet untuk semua keluarga.
Baiklah, hadirin para paslon.
Kita masuk kepada komunitas keempat.
Yaitu komunitas nelayan.
Untuk maju mengambil undian pertanyaan.
Disebutkan siapa namanya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kami Iwan dari nelayan.
Pak, kami nelayan.
Sudah tinggal di pantai Jakarta turun-temurun.
Apakah kehidupan kami sebentarnya diikuti oleh atau Saya
Boleh bantu ya Pak.
Apakah kehidupan kami sebenarnya diakui atau tidak?
Betul itu yang mau disampaikan?
Ya, lanjut, Pak.
Jika iya, apakah kebijakan pemerintah DKI itu?
Depan kehidupan kami.
Saya merasakan hal ini karena.
Merasa program lain.
Kayaknya reklamasi lebih diperhentikan.
Sementara kehidupan kami nelayan diabaikan.
Apakah kedua gubernur
Akan memperbaiki kehidupan nelayan.
Dan akan mensejahterakan nelayan.
Menghentikan reklamasi atau.
Tolong diperhatikan itu.
Saya akan ulang pertanyaannya supaya lebih jelas.
Intinya adalah mereka mempertanyakan.
Sudah turun temurun.
Tapi sebenarnya mereka diakui atau tidak.
Apa kebijakan pemerintah DKI untuk masa depan kehidupan mereka?
Mereka merasa bahwa.
Program lain seperti reklamasi lebih diperhatikan.
Sementara kehidupan mereka diabaikan.
Baik, saya beri waktu 1,5 menit.
Dijawab terlebih dahulu oleh paslon 3.
Ada 12.000 nelayan sekurang-kurangnya di Jakarta.
Dalam Jakarta dalam angka.
Statistik itu tidak ada.
Profesi nelayan di situ.
Kami akan memastikan.
Bahwa nelayan di Jakarta.
Dan salah satu caranya.
Mengapa kita menolak reklamasi?
Karena reklamasi itu.
Justru memberikan dampak yang amat buruk.
Kepada para nelayan kita.
Memberikan dampak kepada pengelolaan lingkungan.
Kita tahu betapa.
Ada 13 sungai yang mengalir ke Teluk Jakarta.
Dan hadirnya reklamasi di sana.
Konsekuensinya pada kita semua yang ada di ruangan ini.
Banjir akan menjadi fenomena rutin bagi kita.
Karena air yang mengalir.
Justru dihadapkan dengan reklamasi.
Dan yang ketiga.
Terkait dengan para nelayan.
Kita akan memastikan.
Program peningkatan kewirausahaan.
Dilakukan secara intensif.
Kita akan latih.
Kita akan berikan modal.
Termasuk fasilitas perkapalan.
Sehingga para nelayan di Jakarta.
Bisa merasakan manfaat mencari pencaharian.
Di Teluk Jakarta.
Di sekitar Kepulauan Seribu.
Ini yang sekarang terlewatkan.
Kalau kita masuk di Kepulauan Seribu saja.
Untuk para nelayan.
Dan keluarga nelayan.
Amat minim. Di sana kita akan kembangkan.
SMK untuk perikanan.
Dan para nelayan dilatih.
Sehingga bisa lebih produktif.
Dalam mereka melaksanakan.
Saya beri kesempatan kepada paslon 2.
Untuk menjawab pertanyaan dari komunitas nelayan.
Saya sudah bacakan.
Apakah kemudian perlu diulang?
Namanya silakan Pak.
Terima kasih, Pak Iman.
Saya mau tunjukkan.
Ini adalah nelayan Muara Angke.
Rancangannya kami tidak pernah punya niat.
Bahkan ada kanal untuk perahu nelayannya.
Ini adalah muara baru.
Pantai Mutiara mengajukan izin.
Memperluas untuk perumahan mewah.
Kami memperluas justru di sini.
Dapat tanah 10 hektar.
Supaya nelayan ada tempat sandar.
Termasuk ada tempat penyimpanan ikan.
Termasuk pengolahan ikan seperti ini Zam-Zam.
Tapi ini akan dimiliki oleh nelayan.
Kita harus menyelesaikan banyak tanggul.
Jakarta ini 1,5 meter di bawah muka laut.
Kita lagi meninggikan 3,8 meter tanggul.
Tanggulnya sedang dikerjakan. Ini adalah tanggul yang kita kerjakan.
Dari Cilincing menuju Tanjung Priok.
Ketika tanggul ini jadi.
Maka ini semua ada tambatan untuk perahu.
Dan bagaimana untuk perumahannya?
Perumahannya akan kami taruh.
Di tepi tanggul.
Semua nelayan akan tinggal di tepi tanggul.
Bahkan kami mulai memikirkan.
Untuk Muara Angke.
Kita sedang akan membangun restoran apung.
Supaya ibu-ibu nelayan juga bisa melakukan ini.
Restoran yang lama akan kita.

Sebetulnya lapangan bola Angke.
Desain pengembangan terpadu Muara Angke.
Sudah jadi semua.
Ini hubungannya apa dengan pulau reklamasi?
Nelayan pun berhak tinggal di sana.
Saya minta kepada paslon 3.
Saya ingatkan kepada para paslon.
Bukan eksplorasi jawaban.
Tetapi menanggapi jawaban dari pasangan calon lawannya.
Silahkan, waktunya 1 menit.
Jawaban saya nggak muter-muter.
Bapak adalah bagian dari kami.
Bapak akan diperhatikan.
Bapak akan diberikan solusi.
Untuk Bapak bisa naik kelas.
Banyak sekali nelayan-nelayan yang kami temui.
Sekarang mengalami kesulitan.
Kami memiliki program yang jelas berpihak kepada nelayan.
Kami menolak reklamasi.
Dan menghentikan reklamasi.
Yang ada sekarang.
Karena tidak terbuka.
Dan tidak berkeadilan.
Untuk para nelayan.
Kami sudah katakan itu.
Dari putaran pertama.
Menyatakan bahwa kami berpihak kepada 24 ribu lebih.
Nelayan yang ada di pesisir Jakarta.
Kami ingin tingkatkan.
Saya pernah invest.
Di perusahaan pengolahan ikan.
Saya ingin bekerja sama.
Dengan para nelayan.
Agar para nelayan bisa melaut.
Dan tangkapannya bisa lebih baik.
Ibu Susi punya program yang baik.
Dan kami akan memiliki kolaborasi dengan Ibu Susi untuk meningkatkan.
Harkat martabat para nelayan.
Kita tahan pendukung paslon 3.
Silakan menanggapi jawaban yang disampaikan oleh.
Waktunya 1 menit.
Dan seluruh komunitas nelayan.
Saya terima kasih.
Pak Iwan dan semuanya adalah bagian dari kita.
Karena bagian dari kita.
Maka tidak layak.
Nelayan hidup dengan rumah-rumah seperti itu.
Kami sudah ke sana.
Dan kemudian saya sampaikan konsepnya.
Untuk penataan rumah-rumah tersebut.
Termasuk juga dengan membangun TPI yang memadai.
Nelayan kita itu betul-betul berdaya.
Bermartabat dan anak-anaknya cerdas.
Kita ingat betul bahwa anak-anak nelayan.
Diberikan otak yang cerdas.
Karena setiap hari makan ikan.
Mereka berhak kehidupan yang lebih baik.
Jangan sampai meskipun tidak ada banjir.
Selalu mereka kebanjiran.
Karena tanggulnya bocor.
Kami ke Kamal Muara.
Kami ke Muara Angke.
Kami berdiskusi dengan rekan-rekan nelayan.
Dan mereka mengharapkan kehidupan yang lebih baik.
Nelayan berhak untuk hidup lebih baik di Teluk Jakarta.
Kita beri aplaus.
Ini adalah segmen yang mengakhiri.
Pertanyaan langsung dari publik.
Untuk komunitas nelayan.
Kita beri tepuk tangan juga.
Kita akan masuk.
Kepada segmen berikutnya.
Dipastikan akan lebih seru.
Karena kita punya perdebatan antara.
Calon Wakil Gubernur dan Calon Gubernur DKI Jakarta.